Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat kembali beroperasi seiring pelonggaran PPKM level 4.
Penjual maupun pembeli yang hendak memasuki gedung pasar wajib menunjukkan sertifikat vaksinasi.
Manajer Umum dan Humas PD Pasar Jaya, Gatra Vaganza, mengatakan syarat ini bertujuan untuk mempercepat herd immunity.
Serta memberikan kenyamanan bagi semua elemen yang berada di dalam gedung pasar.
Kali ini memang kita agak sedikit memberikan satu persyaratan, yaitu harus membawa bukti vaksin, Mbak.
Untuk bisa masuk ke dalam lingkungan pasar. Sebetulnya tidak hanya di Tanah Abang sih sebetulnya, tapi untuk di seluruh pasar kita.
Berdasarkan pantauan tim liputan CNN Indonesia, pemeriksaan di pintu masuk gedung Pasar Tanah Abang Blok A berlangsung cukup ketat.
Petugas memastikan keaslian sertifikat vaksin dengan mencocokkan nama sesuai KTP pengunjung.
Pengunjung dilarang masuk gedung apabila tidak membawa kartu vaksin.
Bagi pengunjung yang tidak dapat divaksin dengan alasan kondisi kesehatan tertentu,
Maka wajib menunjukkan surat keterangan dari dokter serta hasil negatif tes COVID-19.
Atau mereka disarankan.
Untuk berbelanja secara daring.
Para pedagang mengaku tokonya sepi pembeli sejak kemarin, bahkan menurun hingga 90%.
Sejumlah pedagang mengatakan sepinya pembeli karena sebagian masyarakat belum mempersiapkan persyaratan tersebut.
Mereka berharap para pembeli mulai ramai datang dalam beberapa hari ke depan.
Pengaruhnya sih ada, Kak. Untuk pengaruhnya kali buat customer masuk kan mereka mesti ada surat vaksin.
Tapi kalau mereka belum mempersiapkan surat vaksin, mereka ditolak sama security.
Itu pengaruhnya buat kita.
Kemarin wah turun 80% masih zero.
Syarat bukti vaksinasi juga berlaku di Pasar Cipulir, Jakarta Selatan.
Pasar Cipulir Rabu pagi terpantau ramai sejak diizinkan dibuka pada pemberlakuan PPKM level 4.
Asisten Usaha dan Operasi Pasar Cipulir mengatakan,
Para pedagang wajib memberikan kartu vaksinasi dan mengikuti persyaratan protokol kesehatan.
Yang sudah ditentukan.
Para pedagang dan pengunjung tetap diminta untuk menunjukkan kartu vaksin yang mereka harus bisa tunjukkan. Nah.
Pasar Cipulir dibuka mulai pukul 7 pagi hingga jam 3 sore.
Tim Liputan CNN Indonesia.